Hai, Mall Update kembali menemui Anda bersama saya Rizky Harisnanda.
Dan saya Ratu Nabila, untuk Anda pecinta film, kami punya informasi pertama dari Kanal Movies.
Heaven's Fall, sebuah film drama yang diangkat dari kisah nyata pada tragedi The Scottsboro Boys pada tahun
Berkisah tentang seorang pengacara bernama Samuel Leibowitz yang mempertaruhkan karirnya saat membela 9 pria kulit hitam.
Yang dituduh memperkosa dua perempuan kulit putih.
Dari Kanal Living ada Extreme Makeover, sebuah acara yang bertujuan membantu banyak keluarga.
Selain dengan renovasi rumah, juga bantuan kesehatan atau beasiswa.
Dalam episode kali ini, Extreme Makeover memberikan kejutan untuk keluarga Marshall.
Yang memiliki Jubilee House, sebuah rumah singgah bagi para veteran wanita tunawisma.
Bahkan Michelle Obama juga turut hadir sebagai tamu istimewa dan ikut memberikan dukungan.
Semua tayangan Mola TV tadi bisa Anda nikmati melalui streaming box atau Anda bisa mendownload Mola Apps di smartphone.
Segera download Mola TV, tersedia paket Rp12.500.
Selain itu juga ada paket premium entertainment Rp65.000.
Anda bisa menonton semua konten sports, movies, kids, hingga living. Sekian Mola Updates kali ini. Sekian Mola Update kali ini, see you next time. See you next time. The wait is over. I've been waiting for this for a long time.